Seorang pria terekam kamera pengawas sengaja membakar kantor pelayanan modal mikro di Jalan Raya Puncak, Bogor, Jawa Barat, Kamis siang.
Pelaku diketahui merupakan salah satu nasabah berinisial JO.
Sebelum kejadian, pelaku terekam membawa satu kantong plastik diduga berisi bensin yang dituangkannya ke dalam kantor.
Menurut saksi mata, pelaku sempat mengancam salah satu karyawan.
Petugas pemadam kebakaran pun berhasil memadamkan api.
Polisi telah membawa 3 orang saksi ke Mapolsek Cisarua untuk dimintai keterangan.
Bermodalkan keterangan dari sejumlah saksi beserta barang bukti hasil rekaman CCTV,
Dalam hitungan kurang dari 6 jam, Kamis sore, polisi berhasil membekuk JO.
Tersangka pelaku pembakaran di rumahnya di Kampung Citeko, Kecamatan Cisarua, Puncak Bogor.
Yang berada tak jauh dari lokasi kejadian.
Diketahui JO yang merupakan salah satu nasabah ini.
Nekat membakar kantor pelayanan modal mikro lantaran kerap ditagih utang modal usaha.
Yang berjumlah ratusan juta rupiah.
Ada seorang nasabah nunggak berinisial JO membawa sebuah botol diduga bahan bakar.
Karena tidak terima dalam proses pelelangan rumah PNM ulang.
Pelaku kami sudah amankan. Dalam.
Atas perbuatannya, JO kini harus merasakan dinginnya jeruji di Mapolsek Cisarua.
Sampai proses hukum selanjutnya. Beni Akbar.